27 M, benar?
Katanya uang itu untuk ke siapa?
Saya tidak tahu.
Loh, saudara sebutkan Dito tadi apa?
Saya tidak menyebutkan Dito, Pak.
Pak Irwan yang menyebutkan Dito. Oke, saudara menyebutkan Dito.
Tadi saudara mengatakan di Jalan Denpasar ya?
Sempat ketemu dan bersalaman.
Sempat ketemu dan bersalaman.
Walaupun saudara enggak tadi atas pertanyaan ketua majelis.
Tidak sempat berkomunikasi.
Ciri-ciri orangnya, apakah tinggi besar?
Apakah Dito itu adalah Menpora sekarang? Ya.
Benar, harus jelas, benar.